Pak RW 16, Pak Faisal sudah mau mulangin amplop saya.
Ya, ya intinya saya mesti ketegasan hari ini.
Saya tidak suka orang-orang munafik ya.
Pak Faisal sudah menyerahkan amplopnya.
Untuk RW-RW lain, tolong serahkan amplop itu.
Kalau tidak, akan saya parani satu persatu rumahnya.
Tolong diingatkan. Nih si Bangor, ya.
Media sosial pada Rabu sore dihebohkan dengan video seorang calon ketua Lembaga Pemberdayaan Masyarakat Kelurahan Bedahan,
Sawangan Depok, Jawa Barat, yang meminta uangnya dikembalikan lantaran kalah dalam pemilihan.
Diketahui calon ketua LPM tersebut adalah Tatang Johari yang hanya mendapat 2 suara dari total 43 suara.
Tatang mengatakan ia sudah memberikan uang kepada 22 perwakilan RT dan RW.
Tokoh masyarakat dan tokoh agama masing-masing sebesar 1 juta rupiah.
Menurutnya, pemberian uang sudah menjadi budaya dalam pemilihan ketua LPM di daerahnya.
Ia merasa telah dizolimi karena diberi janji palsu oleh para pemilihnya dan meminta uang yang telah diberikan untuk dikembalikan.
Saya mau intinya mau ibadah di masyarakat. Saya mau tunjukkan skill saya dan kemampuan saya. Ya.

2022 di bulan November saya punya keniatan.
Ternyata nuansanya seperti ini.
Seperti itu ya.
Jadi aku harus saya jalankan. Ternyata kemunafikan-kemunafikan akan muncul di diri saya.
Karena sudah budaya ya kalau saya pikir-pikir ya.
Karena mana ya, mungkin orang tidak vokal.
Saya vokal, saya dari awal tidak mau seperti itu.
Saya orang organisasi, itu saya bersiko pasti.
Saya tanggung risikonya, saya pun melangkah seperti ini.
Menjadi arang ya arang, menjadi abu ya abu.
Hingga saat ini Tatang menyebut dari 22 amplop, tinggal 4 amplop yang belum dikembalikan.
Sementara Wakil Ketua Panitia Pemilihan LPM Kelurahan Bedahan, Sukron Makmun mengatakan,
Pihaknya sudah melakukan pemilihan sesuai prosedur.
Meski dalam peraturan wali kota tentang pemilihan LPM tidak ada peraturan terkait politik uang.
Pihaknya tengah meminta keterangan dari panitia terkait nama-nama yang disebut oleh Tatang.
Jadi sesuai dengan Perwal 13 tahun 2021 itu.
Nah, tentunya di situ pun tidak tercantum tentang hal money politik gitu ya.
Di situ tidak tercantum dan bahkan kita panitia tidak berani untuk menetapkan sebuah ketentuan bahwa dilarang untuk dalam pencalonan ini adanya money politik.
Karena kita akan bingung nanti akan lari ke mana masalah dana ini.
Beda dengan pemilu. Kalau pemilu akan lari ke Bawaslu gitu ya.
Kalau ini kita bingung, makanya kita tidak catut dalam aturan kita mengenai masalah money politik itu.
Pemilihan Lembaga Pemberdayaan Masyarakat serentak diadakan pada tanggal 27 November lalu.
Dalam kontestasi, Tatang bersaing dengan tiga calon lainnya.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.